Pemerintah belum memberikan persetujuan impor kereta rel listrik atau KRL bekas yang diajukan PT KCI.
Keputusan ini diambil setelah pemerintah menerima hasil audit dari BPKP.
Deputi Bidang Koordinasi Investasi dan Pertambangan Kemenko Maritim dan Investasi menyebut.
Setidaknya ada empat alasan yang dijadikan dasar penolakan impor KRL bekas.
Pertama, rencana impor KRL bekas tak mendukung industri kereta api nasional.
Kedua juga terkait dengan pemerintah yang harusnya fokus pada peningkatan produksi dalam negeri.
Dan substitusi impor melalui peningkatan penggunaan produksi dalam negeri.
Ketiga, KRL yang akan diimpor ini tidak memenuhi kriteria sebagai barang modal.
Bukan baru yang dapat diimpor sesuai dengan peraturan pemerintah nomor 29 tahun 2021 dan Permendag.
Dan yang keempat, hasil audit BPKP menunjukkan armada KCI saat ini masih memadai ketimbang 2019.
Pada 2019, KCI memiliki 1.078 unit untuk mengangkut 336,3 juta penumpang.
Sementara pada 2023 ada 1.114 unit untuk mengangkut 237,6 juta penumpang.
Secara keseluruhan okupansi 2023 itu adalah 62,75%.